Layaknya etalase, denyut kehidupan di stasiun menjadi penyemarak deretan kios makanan di sudut Stasiun Gondangdia, Jakarta Pusat.
Jalanan sempit tak menjadi penghalang, justru anugerah bagi penjajah kuliner lantaran sesak dengan lalu lalang warga.
Yang menarik perhatian saya, salah satu kios yang menyuguhkan makanan khas Yogyakarta, yaitu gudeg.
Hanya menempati kios kecil berisi dua meja dan beberapa kursi plastik.
Tentu ada alasan.
Di balik ramainya pembeli yang tak henti-henti datang silih berganti.
Sajian gudeg Butinah punya cita rasa gurih dan pedas.
Satu piring gudeg diisi nasi putih, opor ayam, tempe bacem, dan krecek yang legit.
Pilihan lauk lainnya seperti ati ampela dan tahu juga bisa menjadi pilihan sesuai selera.
Sebagai penyuka pedas, saya memesan gudeg yang ditaburi cabai rawit merah.
Pedasnya sadis.
Jadi buat Anda yang suka bepergian dengan Commuter Line, sesekali mampir ke Gondangdia.
Di sini ada gudeg yang rasanya sumpah enak banget, mantap.
Yang sudah bertahan 35 tahun tapi rasanya tetap otentik khas Yogyakarta.
Jadi nggak perlu jauh-jauh, di Jakarta juga ada.
Tak membuat kantong bolong, seporsi gudeg berkisar dari harga Rp25.000 hingga Rp35.000.
Makannya lebih enak, legit, terus terasa di lidah tuh kayak pecah banget gitu loh.
Terus yang lainnya sih tentunya harga ya. Harga itu sangat terjangkau buat kita-kita ini.
Kuliner di sekitar Stasiun Juanda, masih di Jakarta Pusat pun tak kalah beragam dari Gondangdia.
Tercengang melihat ayam kampung berukuran jumbo yang ditumbuk.
Membuat saya menyambangi tempat makan bernama Ayam Ancur ini.
Berawal dari ketidaksengajaan meladeni pesanan.
Potongan ayam yang terlihat hancur tak beraturan justru diminati.
Kita cari ayam yang besar.
Kita bumbu banyak-banyak, pastinya yang enak, terus kita rebus lama-lama.
Nah, alhamdulillah ketika dibongkar yang bawah hancur.
Awalnya yang hancur ini tidak kita jual.
Kan remuk gitu.
Tetapi ketika ayam habis, mereka mau yang hancur itu.
Dan mereka bilang ini lebih enak karena bumbunya lebih meresap.
Daging ayam ancur mudah dikoyak lantaran diungkep lama dengan 9 bumbu racikan.
Dipadankan dengan sambal hijau yang pedas, semakin menggugah selera makan.
Saat mengunyah, langsung terasa jejak rasa kunyit dan bawang putih.
Tambahan kemiri dalam 9 bumbu membuat aroma ayam semakin wangi.
Biasanya ayam yang digeprek itu jarang sekali menggunakan ayam kampung.
Tapi di sini ini ayam kampung yang teksturnya masih tetap lembut.
Namanya sih boleh ayam hancur, tapi rasanya sama sekali nggak hancur.
Ya, jalur perlintasan kereta yang memobilisasi ribuan penumpang setiap harinya.
Membawa berkah di kawasan sekitar.
Tempat makan menjamur saling berkompetisi menciptakan racikan.
Makanan lezat menarik perhatian mereka untuk singgah.
Harga bersahabat, cepat saji, praktis, menjadi alasan utama para penikmat kuliner di sekitar stasiun Commuter Line yang cenderung memiliki mobilitas tinggi.
Tapi jangan salah, kelezatan tetap menjadi faktor utama kuliner-kuliner ini diburu para pelanggan.
Roni Satria, Himawan Amri, Jakarta.